Melebihi ambang tinggi muatan. Trailer bermuatan kerangka besi tersangkut di jembatan penyeberangan orang, Jembatan Gantung Daan Mogot, Jakarta Barat.
Kamis pagi, imbasnya arus lalu lintas kedua arah macet panjang.
Pemindahan truk memakan waktu lama karena muatan besi ternyata tidak bisa diangkat.
Petugas akhirnya menyeret besi menggunakan truk ke tepi jalan untuk menghindari kemacetan yang lebih parah.
Untuk penyelidikan, supir truk dibawa ke Satlantas Jakarta Barat dimintai keterangan.
Hingga Kamis siang, kerangka besi masih berada di bahu Jalan Daan Mogot, Jakarta Barat.
Petugas masih menunggu alat berat untuk memindahkan kerangka besi ini. Kejadiannya pagi sekitar.
Jam 5.40-an, 30-40-an itu truk melintas dari sana arah sini, bawa muatan ini. Jadi ini tadi nyangkut di jembatan penyeberangan orang. Nah, terus karena ini tadi di tengah, otomatis kan mampetnya lumayan panjang karena di tengah. Nah, jadi kita bawa kemari, kita seret suruh seret karena nunggu apa itu, keren kan lama.
Jadi kita pinggirin dulu, ya akhirnya seperti sekarang.
Cuman imbasnya masih cukup panjang sampai di lampu merah.